Aku jadi gak enak sama Dewi.
Ya sebel aja.
Pasti ada sebabnya.
Masa gak ada sebabnya?
Gak mungkin tau tau kamu sebel sama Junedi.
Siapa namanya yang jadi pacar Junaidi?
Gak mungkin kan tau-tau sebel.
Pasti ada sebabnya.
Yang ngenalin Junaidi sama Ranti itu kan aku.
Terus sekarang mereka udah jadian.
Ah, udahlah, gak usah ngomongin mereka.
Kok nama aku masih ada?
Kita harus mempersiapkan diri sebelum jadi copet.
Untuk mengantisipasi dan menghindari hal-hal demikian.
Kemudian saya mendirikan.
Barusan saya kebetulan lewat.
Terus lihat Kak Ubed.
Kamu dari mana?
Mana partner kamu?
Tadi dia bilang mau pergi dulu.
Terus sekarang kita mau ke mana?
Masa di sini aja?
Harus nyusul temen saya.
Masih ada urusan.
Gara gara uang hasil nyopet yang 2 juta diambil sama Kak Ubed.
Saya sama si bos disuruh.
Dapat segitu lagi.
Uang itu saya ambil buat saya kembaliin ke yang kecopetan.
Bukan buat saya.
Kalau udah dicopet mah ya nggak dikembaliin.
Kalau gitu mah.
Gak usah nyopet.
Gak usah nyopet.
Kan Kak Ubed tahu sendiri.
Saya nggak bisa keluar dari bos saeb.
Masa kita dari tadi duduk aja?
Tadi udah tiga kali salah naik angkot.
Sekarang kita diem aja dulu.
Kenapa duduk lagi?
Saya masih ada tugas.
Jalan jalannya nanti sore aja ya.
Saya jalan dulu.
Saya nggak pede.
Karman kan udah banyak pengalaman.
Kenapa masih nggak pede aja?
Hayu, dipede-pedein aja.
Kamu mau ke mana?
Saya permisi dulu.
Gak usah aja lah.
Kalau ada kesempatan nyopet.
Kalau enggak ya enggak.
Halo? Halo, kamu lagi jualan nggak? Iya. Kenapa? Di mana? Talaga Bodas.
Oke. Assalamualaikum. Dija. Waalaikumsalam. Mau ciloknya? Mau beli atau minta? Ih, Kak Ubed kok gitu?
Beli atuh. Maaf kalau Kak Ubed salah nanya. Iya, nggak apa-apa. 10.000? Iya, biasa.
Gimana usaha kerudungnya? Alhamdulillah, produksinya tambah. Sekarang yang ikut bantu jualan udah tambah.
Pilihan warna sama coraknya banyak. Sok mau yang mana?
Harganya mah nggak bisa ditawar, tapi dijamin udah murah.
Fadli masih ikut jualan? Masih, dia yang ngurus jualan online. Internet? Iya. Hebat.
Skodi aja atuh sekalian katanya. Perlunya cuma 17. Perlunya cuma 17 katanya. Bisa, tapi harganya sama.
Bisa, tapi harganya sama katanya. Gak diskon, kan beli banyak. Gak ada diskon, kan beli banyak katanya.
Enggak, dah aku mah kerudungnya udah murah. Kalau ada diskon, nggak ada lebihnya.
Enggak, ada kerudungnya udah murah. Kalau ada diskon gak ada lebihnya. Katanya. Iya. Ya udah kalau nggak.
Ada nggak apa-apa. Ya udah katanya.
Jadi, iya, kamu bawa aja yang dia mau pesen 17. Iya.

Kerudungnya ada yang pesen banyak ya?
Ih, Kak Ubed denger aja.
Ya denger atuh, kan punya kuping.
Ya udah, aku pergi dulu.
Baru baru ini aja.
Kamu udah gak sakit hati lagi sama Diza?
Udah ada yang nyembuhin.
Iya atuh.
Kamu mah bukannya ngedoain.
Ya, mudah-mudahan kamu gak sakit hati lagi.
Tadi tuh kamu nelfon maksudnya mau ke sini.
Kenapa masalahnya jadi serius gini ya?
Aku jadi gak enak sama Dewi.
Ya sebel aja.
Pasti ada sebabnya.
Masa nggak ada sebabnya?
Tau tau kamu sebel sama Junedi.
Siapa namanya yang jadi pacar Junaidi?
Gak mungkin kan?
Pasti ada sebabnya.
Yang ngenalin Junaidi sama Ranti itu kan aku.
Terus sekarang mereka udah jadian.
Gak usah ngomongin mereka.
Kok masih ada?
Kan aku udah gak bantuin jualan.
Nanti aku lepas.
Anggap aja kenang kenangan.
Kesel tau nungguinnya.
Kamu ke sini mau numpang marah marah?
Kamu yang bikin aku marah-marah.
Aku terusin lagi ngomongnya.
Tulisan itu aku biarin buat kenang kenangan.
Kalau kamu pernah ngebantu aku.
Ngasih semangat aku.
Buat berhenti dari kerjaan lama aku.
Kerjaan lama kita.
Kamu mah bebas lah.
Nggak pakai bumbu.
Satu lagi ya.
Kita harus balik ke kantor.
Gimana kalau enak?
Mau kamu tagih?
Kalau mau kamu tagih juga nggak apa-apa.
Bukan mau nagih.
Kamu gimana sih?
Malah.
Edi udah ada siapa nama
Pacarnya? Ranti. Junaidi udah ada Ranti.
Terus? Kamu sama siapa?
Maksudnya? Masa nggak ngerti? Udah ah, aku mau balik ke kantor. Dewi! Itu Kak Dewi.